Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI Jawa Timur merilis.
Wabah virus corona menyebabkan rata-rata hotel di Jawa Timur.
Kini tingkat huniannya hanya di bawah 10%.
Untuk mensiasati hal itu, beberapa hotel menawarkan program.
Work from hotel atau bekerja dari hotel.
Program ini dilakukan untuk memberi alternatif bagi warga.
Yang selama beberapa pekan terakhir melakukan kerja dari rumah.
Maupun warga yang melakukan kerja dinas antar kota.
Hotel bintang 4 di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya ini misalnya.
Mereka menawarkan work from hotel sejak awal pekan ini.
Penerapan social distancing dan protokol kesehatan.
Tetap harus menjadi prioritas utama.
Ketika akan memasuki lobi, penyemprotan disinfektan dalam bilik.
Pemeriksaan suhu tubuh dilakukan ke setiap tamu yang datang.
Di dalam hotel dilakukan sterilisasi.
Berulang di berbagai ruangan, lorong, terlebih kamar.
Sarapan pagi yang biasa dilakukan bersama di restoran.
Berubah menjadi diantarkan ke kamar.
Sementara untuk mendukung suasana kerja dari hotel,
Disediakan ruangan kerja dengan pengaturan duduk berjarak.
Meski begitu, kegiatan meeting di hotel tetap tidak diperbolehkan.
Dalam hal periode ini kita nggak ada meeting ya.
Karena kan ada orang kan nggak boleh ngumpul gitu ya.
Jadi sementara ini kita hanya
Untuk yang untuk makan itu memang ada dikasih jarak.
Kita berikan arahan.
Begitu juga hotel lainnya yang berada di kawasan Ngagel, Surabaya ini.
Konsep ruangan yang didesain mirip rumahan.
Menawarkan tidak hanya work from hotel untuk perseorangan.
Namun juga untuk keluarga.
Fasilitas dapur dan ruangan bersama disediakan di dalam kamar.
Penambahan vitamin, buah, dan minuman.
dan juga untuk penyelamat
sampai saat ini
Juga diberikan cuma-cuma untuk menjaga imunitas tamu.
Respons dari masyarakat Surabaya ya.
Bagus sih, banyak yang stay di kita.
Terutama family-family yang ada di Surabaya.
Karena memang konsep kita sendiri.
Jadi memang banyak keluarga yang memang menginap di kita.
Terutama di akhir pekan.
Sejak adanya penawaran work from hotel,
Pihak hotel mengklaim ada peningkatan hunian hotel 10 hingga 30%.
Sementara itu, Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Atau PHRI Jawa Timur.
Menekankan prosedur kesehatan harus menjadi prioritas utama. 10 kota di Jawa Timur. Di beberapa kota di
Kita PHRI juga bekerja sama dengan Dinas Kesehatan.
Dan dengan rumah sakit di daerah.
Untuk juga bisa melakukan tamu-tamu.
Yang bisa kita antarkan.
Juga bisa kita jemput untuk pemeriksaannya.
Jadi untuk prosedur.
Kita laksanakan semua sesuai dengan instruksi dari pemerintah.
Data terakhir PHRI.
Hampir semua hotel di Jawa Timur rata-rata telah merumahkan karyawannya 50%
Dan sudah ada 170 hotel yang tidak beroperasi alias tutup.
Program ini diharapkan bisa meningkatkan tingkat hunian hotel.
Dan juga menguatkan psikis masyarakat yang berdiam diri di rumah dari rasa jenuh.
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.